Banyak banget ini yang like.
Kisah ini menginspirasi untuk saya jadikan novel.
Kok aku jadi takut ya?
Kita yakin nih mau masuk ke sini.
Kali di sini serem.
Rafa takut, kita pulang aja yuk.
Jangan kebanyakan mikir.
Nanti jadi takut lah.
Jangan berisik dong.
Ketahuan loh.
Kan kali suruh jalan cepet-cepet.
Kok aku sih?
Kan kalian yang teriak-teriak.
Iya sih, tadi itu bukan suara kali.
Terus kalau bukan suara Ali.
Itu bukan suara Ali, Zara sama Adam.
Berarti siapa dong, Kak?
Kali Rafa takut, kita pulang aja yuk.
Kita masuk aja.
Banyak banget ini yang like.
Kisah ini menginspirasi untuk saya jadikan novel.
Kok aku jadi takut ya?
Udah, kamu tenangin diri.
Ya udah kamu tenang aja.
Jadi benar, Pak.
Di Tuyul ini ada.
Satu persatu nanyanya.
Sok, Akang dulu.
Jadi bagaimana, Pak?
Apakah di kampung ini adakah tuyul?
Kalau soal tuyul itu.
Memang kampung kita ini sedang diteror oleh tuyul.
Hantu tuyul itu menyebalkan sekali.
Tapi jangan takut, jangan khawatir.
Saya pernah amprokan langsung dengan tuyul itu.
Betul sip ya?
Betul banget, Pak RT.
Bahkan tuyul-tuyul itu tuh sangat banyak.
Ada aku loh.
Ya, Pak ya. Aing teh atuh.
Apakah tuyulnya sudah ketangkap, Pak RT?
Udah belum? Gawat jawab.
Jangan meresahkan warga itu.
Lah pokoknya mah.
Jangan takut, jangan khawatir.
Ini kentut bukan petir.
Mau masuk TV.
Nanti juga di crop, Pak Rete.
Nggak kelihatan mukanya mah.
Masuk RCTI.
Dia juga milih-milih.
Atau mau dimasukin.
Mudah-mudahan aja dengan saya.
Di RCTI nanti.
Acara-acara program yang bagus. Ada.
Mati Pak Rete ada acara mah tenang weh. Ini geula atuh jadi.
Jeos atau jadi semut. Ah.
Ternyata emang bener ya Mas ya, postingan yang di Instagram itu bukan cuma omong kosong doang.
Ya iyalah, saya berdasarkan fakta.
Anggapan orang terhadap saya atas berita yang ada itu semua omong kosong belaka.
Jadi gimana, Mas? Menurut Mas sendiri?
Menurut saya, ya postingan saya itu betul adanya.
Ah, capek banget ngeladenin omongan wartawan ya.
Telinganya jadi ngetop dong.
Kita kan juga ngikutan ngetop bisa masuk TV.
Iya, tapi ngetop yang kurang bermanfaat buat semua orang.
Itu nggak bagus tahu.
Ah, Ali nggak asik banget sih.
Aja makasih dong sama tuyulnya.
Kamu mah maunya makasih sama tuyul.
Kalau ketemu, bilang aja langsung.
Empat getih.
Aku masih penasaran.
Ah, Zara nggak mau lagi, ah serem.
Ya udah, kalau kamu takut, kita berdoa aja, Zara.